Lu kenapa sih ngeliatin gua terus? Ah.
Minum ini ya semalam.
Ku rindu lembut belaimu.
Ku haus kasih sayangmu.
Makin banyak anggota keluarga yang ngehambat karir gua.
Guntur, ini yo susunya.
Kamu biasanya kalau ke sekolah.
Suka bawa makanan atau enggak?
Kamu kalau ke sekolah.
Suka bawa makanan enggak?
Jajan. Iya, Tante.
Jajannya di kantin.
Apa pendengarannya bermasalah?
Jajannya di kantin.
Apa sebulan sekali?
Masa ini mau ngeledekin suami sendiri?
Abang, ini kagak mau kalau kejadiannya kayak semalam.
Ya sayang lah.
Bukan sama si Loyo.
Ya enggak lah.
Iya apa enggak?
Lu mau ngasih tahu sama semua orang keadaan gue kayak begini?
Gua kan gak kenapa-napa nih.
Kayak orang gajian.
Ini yang bikin gue jadi kayak begini.
Belum juga semenit lu minta maaf.
Ini buat demi kebaikan abang juga.
Lo.
Really? Pindahan dari
Dari H.
Berarti sekolahnya Harry Potter dong.
Ih, pasti anaknya tukang sihir ya?
Mas Yono, bener Mas, dada saya jadi plong.
Udah buang air kecil?
Oh, udah Mas. Bening.
Loh, iya. Sampean percaya kan?
Saya tinggal dulu. Ada ruko dibongkar di Cakung.
Saya mau tawar besinya. Iya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indra. Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oma. Ulang tahun.
Nggak percaya sama orang tua.